Ya, kita akan membahas informasi yang pertama, pemirsa. Ini berdasarkan pemeriksaan, polisi mengungkap bahwa kemudian Nunung yang ditangkap dalam kasus narkoba ini kerap mengajak suaminya, Julijan, untuk sembari menggunakan sabu.
Ya, polisi bahkan membeberkan pengakuan Nunung yang sudah memakai narkoba sejak 20 tahun lalu.
Sejak ditangkap Jumat lalu di rumahnya, komedian Tri Retno Prayudati alias Nunung dan suami diperiksa secara intensif oleh Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Dari hasil pemeriksaan sementara diketahui bahwa yang aktif memesan narkoba jenis sabu adalah Nunuk.
Nununglah yang sering mengajak suaminya untuk mengkonsumsi sabu dengan berbagai alasan.
Bahkan Nunung mengaku telah menggunakan narkoba sejak 20 tahun lalu.
Bahwa yang aktif memesan narkoba adalah NN. Kemudian yang aktif.
Mengajak suaminya ataupun JJ adalah MM.
Pengakuan dan tersangka NN dan suaminya JJ dan sudah dituangkan juga dalam berita acara pemeriksaan.
Betul, ya, diakui sudah awal penggunaan 20 tahun yang lalu.
Dan JJ bahkan lebih, sekitar 24 tahun yang lalu.
Sementara adik Nunung Wulandari tak yakin kakaknya terlibat kasus narkoba.
Wulandari selama ini tinggal satu rumah bersama Nunung di Jakarta.
Ia tahu betul kakaknya bukan pecandu narkoba.
Tertangkapnya Nunung pun diakui Wulandari membuat seluruh keluarga besar syok dan tidak percaya.
Seharian Mbak Nunung itu setahu saya ya mau kerja, kerja, kerja.
Hampir malah hampir nggak pernah ketemu saya di Jakarta di rumah.
Jadi nggak percaya.
Di rumah gelagatnya juga nggak? Enggak.
Nggak ada, Mas. Kita lihat postur tubuhnya Mbak Nunung aja orang percaya nggak?
Pokoknya kerja, kerja, pulang tidur ya makan ya ini.
Nunung dan suami hingga minggu kemarin belum bisa dijenguk siapa pun karena masih dalam pengembangan penyidikan oleh polisi.
Nunung dan suaminya ditangkap Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya dengan barang bukti sabu seberat 0,36 gram.
Dari hasil tes urin, keduanya pun dinyatakan positif menggunakan narkotika.
Tim Liputan CNN Indonesia.